Sebentar lagi 5 bulan pernikahan kita.
Ya udah, kamu istirahat ya.
Elsa minta bantuan apa ya?
Kenapa dia rahasiain dari aku?
Akhirnya mama bisa tidur juga ya.
Yaudah mas, kita keluar aja ya.
Mas Al dan Mbak Andin keluar dari kamar berduaan doang.
Dan ternyata Reina dijagain oleh Bu Rosa.
Semoga malam ini.
Kira-kira apa yang terjadi selanjutnya?
Aku sedih deh, Mas.
Dia selalu menyalahkan dirinya.
Dia ngerasa dia gagal.
Atas kematian Roy.
Kalau suatu hari nanti mama tahu ya.
Kalau aku ternyata.
Orang yang terpidana dalam kasus kematian Roy.
Mungkin mama akan nyalahin dirinya lagi, Mas.
Mama pasti benci sama aku.
Aku takut hari itu datang sih, Mas.
Bukan hanya kamu yang takut menghadapi hari itu, Nin.

Ya.
Sekarang kamu mandi, bersih-bersih.
Aku senang kembali ke sini.
Karena bersama kamu dan Rena.
Aku merasa pulang ke tempat yang tepat.
Tapi kenapa rasanya nggak sama seperti dulu ya?
Sekarang selalu ada kecemasan.
Apalagi mengingat mama yang belum tahu siapa aku.
Gue harus bisa membuat.
Mereka nyaman dan gak tertekan.
Ya Allah, Dit.
Aduh, ini Mas, aku kepleset di situ basah.
Terus aku nggak lihat.

anda masih gdzie itu
Aku.

masukkan kompresory instantly

Hmm? Cuma tadi yang engkel kan?
Udah mas, gak apa-apa mas.
Sebentar lagi 5 bulan pernikahan kita.
Belum memperlakukan kamu.
Seperti istri sesungguhnya.
Sekarang mungkin kamu belum siap.
Kamu sedang menata hati kamu.
Dan saya tidak memaksa.
Kalau saya menyentuh kamu.
Saya mau kita selama.

Hati aku masih gak menentu. Dan aku pun bingung.
Sama perasaanku sendiri.
hati aku masih gak menentu
Sama aku, Mas.
hati aku masih gak menentu
dan aku pun
dan aku pun
bingung sama perasaanku sendiri
dan aku takutnya kau benci sama aku mas